Mulai sekarang kamu hidup sendiri.
Ibu gak sanggup hidup sama kamu.
Kalau kamu gak bisa denger sama ibu.
Ini bakal jadi pertama kalinya dinner setelah drama-drama gak jelas.
Semua enggak, enggak, enggak.
Cocok banget buat dinner.
Untung aja gue punya dress ini.
Kalau nggak punya ya beli lagi deh.
Ya, walaupun gak penting sih.
Daddy mau dinner sama siapa ceweknya.
Yang penting malam ini gue dinner sama kesayangan gue.
Pasti bakal jadi trending topic.
Nanti gue tambah famous deh.
Cewek cantik tapi buta pengen dinner sama cowok ganteng, check.
Kenapa sih kamu tega bohongin ibu, Put?
Kalau ibu gak ke kampus.
Sampai kapan kamu mau bohong?
Ibu, aku tahu ibu marah sama aku.
Kalaupun ibu mau hukum aku gak masalah, Bu.
Karena aku tahu.
Tapi ibu jangan hindarin aku.
Kenapa kamu tega bohongin ibu, Put?
Sejak kapan kamu berani bohong sama ibu?
Kalau ibu nggak ke kampus kamu.
Kamu akan terus bohong kan ke ibu?
Aku tahu aku salah.
Tapi aku ngelakuin ini semua.
Karena aku gak mau ibu sedih.
Dan kecewa sama aku, Bu.
Waktu beasiswa aku dicabut.
Itu semua pas banget.
Sama waktu kita harus keluar dari kontrakan.
Aku gak mau nambahin beban ibu.
Jadi aku bohong sama ibu.
Sejak waktu itu, Put.
Selama ini kamu pamit ke ibu bilang ke kampus.
Jadi sebenarnya kamu ke mana?
Aku kerja, Bu.
Aku pikir dengan.
Aku bisa cari uang sendiri.
Aku bisa balik kuliah lagi tanpa beasiswa.
Siswa dan tanpa.
Apa?
Kamu buat salah.
Aku gak mungkin kasih tahu ibu.
Kalau beasiswa aku dicabut sama papanya Mel.
Cuman karena aku deket sama pangeran.
Aku juga gak mau pangeran disalahin karena masalah ini.
Jawab jangan dalam hati kamu.
Ibu gak pernah dengar.
Ibu gak bisa denger, Put.
Aku gak ada salah apa-apa, Bu, di kampus.
Kalau kamu gak salah.
Kenapa kamu dikeluarin dari kampus?
Aku bener gak ngelakuin salah apa.
Apa pun, Bu. Dan aku gak bohong sama ibu.
Ibu beneran. Percaya sama aku, Bu. Ibu kecewa.
Bohong ke ibu kan?
Kamu tega bohongin ibu.
Kalau kamu memang gak bisa dengerin ibu, Put.
Mulai sekarang kamu hidup sendiri.
Ibu gak sanggup hidup sama kamu kalau kamu gak bisa denger sama ibu.
Ibu, aku mohon, Bu.
Apa yang kamu tutupin sampai-sampai kamu gak mau bicara jujur sama ibu?
Apa yang bikin kamu jadi sampai nekat berbohong seperti ini?